Bangunan menara PCNU pengurus cabang Nahdlatul Ulama setinggi 7 meter.
Yang masih dalam pembangunan di Jalan Cipanas, Kelurahan Gedong Panjang, Kota Sukabumi, ambruk pada Rabu siang.
Akibat kejadian tersebut, dua orang pekerja bangunan tewas dan satu orang pekerja lainnya kritis akibat tertimpa menara.
Usai dilakukan pemeriksaan di ruang instalasi jenazah RSUD Syamsudin SH.
Dua jenazah korban ambruknya menara langsung dibawa keluarga untuk dimakamkan.
Sebelumnya warga di sekitar bangunan gedung PCNU mendengar suara keras saat bangunan menara ambruk.
Dan menemukan para pekerja yang tertimpa material bangunan menara.
Bikin menara apa?
Waktu kejadian hujan atau?
Enggak hujan, enggak ada angin, enggak ada hujan. Angin cuma udahnya aja.
Pas ambruk keras, katanya sih kedengaran ke sana juga, ke itu, ke Santa, ke dalam kedengaran.
Sejumlah saksi dan pekerja bangunan PCNU ini diperiksa unit Reserse Kriminal Polres Sukabumi Kota.
Hingga Rabu malam belum ada keterangan resmi dari pihak kepolisian maupun pihak PCNU.
Terkait insiden ambruknya bangunan tersebut.
Anza Suseno, Sukabumi, Jawa Barat.